Selamat siang dan selamat merayakan Hari Kemenangan Idul Fitri 1437 Hijriah.
Anda menyaksikan program Pulang Kampung 2016 bersama saya Anissa Pagih.
Dan untuk informasi pulang kampung terkini, kita sudah terhubung dengan Monica Nueva di Masjid Agung Cirebon.
Kita ke Monica terlebih dahulu. Monica, selamat siang dan selamat Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin. Monika, bagaimana keadaan di Cirebon, Jawa Barat saat ini?
Meskipun berdasarkan pantauan kami masih ada 1-2 kendaraan berplat B yang masih melintas. Dan sementara itu arus lalu lintas di ruas tol Palimanan Kanci juga sudah kembali lengang, di mana pintu keluar tol Kanci dan juga Pejagan yang sebelumnya sempat ditutup untuk mengurangi kemacetan di Brebes Timur.
Kini sudah kembali dibuka sehingga para pengendara yang ingin melintas ke sejumlah daerah Jawa Tengah.
Tidak perlu lagi melintas melalui jalur mudik Pantura.
Dan sementara itu petugas kepolisian juga akan tetap memantau situasi arus lalu lintas yang memang masih begitu dinamis.
Meskipun sudah melewati hari Lebaran.
Dan informasi yang kami dapatkan, apabila nantinya suasana di Brebes Timur kembali padat,
Maka pintu tol di Kanci dan juga Pejagan.
Akan dibuka khusus untuk kendaraan yang akan melaju ke Jakarta dan juga sejumlah daerah Jawa Barat.
Untuk sementara demikian laporan kami Anissa, kita kembali ke studio.
Ya, terima kasih Monica melaporkan dari Cirebon.
Sekarang kita akan bergeser ke Stella Florencia yang sudah berada di Trans Studio Mall Bandung.
Silakan Stella, selamat Idul Fitri bagi Anda, selamat siang, silakan dengan laporan Anda.
Ya Anissa, ternyata setelah puas bersilaturahmi dengan keluarga di rumah,
Ternyata masyarakat juga antusias untuk menikmati.
Beragam hiburan di Trans Studio Bandung dan juga Trans Studio Mall.
Di sini ya bisa terlihat di belakang saya banyaknya antrian pengunjung.
Yang sudah mengantri sejak pukul 9, padahal pintu baru dibuka baru pukul 1 siang ini.
Dan untuk menikmati kawasan yang ada kawasan hiburan di Trans Studio Bandung ini.
Masyarakat hanya perlu merogoh kocek sebesar Rp270.000.
Dan dapat menikmati 20 wahana hiburan.
Seperti wahana bocah petualang, wahana jelajah, wahana transcar.
Giant swing dan juga.
Wahana Trans City Theater yang menjadi wahana unggulan di Trans Studio Bandung ini.
Kebanyakan masyarakat ini berasal dari kawasan Jabodetabek, Bandung.
Dan juga sekitar yang mereka datang bersama teman-teman dan juga keluarga.
Khusus untuk menikmati beragam hiburan dari Trans Studio Bandung dan juga Trans Studio Mall.
Diharapkan adanya kawasan wisata lengkap ini dapat menjadi alternatif hiburan.
Bagi masyarakat untuk menikmati libur Lebaran di hari raya yang luar biasa ini.
Ya, kembali pada Anda.
Wow, nampaknya Bandung memang cukup meriah.
Terima kasih Stella Florencia melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Dan tadi kita juga sudah terhubung dengan Monica Nueva yang melaporkan dari Cirebon, Jawa Barat.
Ya, demikian program Pulang Kampung 2016.
Siang ini. Saya Anissa Pagi dan sampai jumpa.